Saudara, korban meninggal akibat diare di Kabupaten Pesisir Selatan Sumatera Barat bertambah menjadi 5 orang.
Pemerintah Kabupaten Pesisir Selatan menetapkan status kejadian luar biasa untuk melakukan penanggulangan dan pencegahan diare.
Pemerintah Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat menetapkan status kejadian luar biasa atau KLB lantaran tingginya kasus diare.
Saat ini tercatat 150 orang terjangkit diare akut di Kecamatan Sutera, Kabupaten Pesisir Selatan.
Pasien didominasi balita dan anak-anak.
Dari 150 orang pasien, 34 orang masih dirawat dan 5 orang meninggal dunia.
Sebanyak 9 pasien dinyatakan sembuh dan sudah dipulangkan.
Dengan status kejadian luar biasa, pemerintah kabupaten menggratiskan semua biaya perawatan diare.
Dan muntahan pasien juga sudah dikirim ke laboratorium Universitas Andalas.
Mudah-mudahan ke depannya tidak ada lagi peningkatan kasus dengan penanggulangan secara bersama di sektoral.
Dan juga dari Provinsi Sumatera Barat, Kabupaten, dan masyarakat serta wali nagari, beberapa camat.
Bergerak bersama untuk mengatasi dan menindaklanjuti penanggulangan diare ini di Kecamatan Sutera.
Dugaan sementara penyebab diare adalah kebiasaan masyarakat.
Yang meminum air tanpa dimasak terlebih dahulu.
Untuk penelitian dan penyelidikan kualitas air lebih jauh.
Hari ini BPOM akan mengambil sampel di tempat masyarakat biasa mengambil air di wilayah Kecamatan Sutra.
Sedangkan untuk penyelidikan pasien akan diambil kembali sampel.
Untuk selanjutnya diserahkan ke Labor Universitas Andalas yang memiliki fasilitas lebih lengkap.
Sebagai antisipasi bertambahnya jumlah pasien.
Tim penyuluh Dinas Kesehatan mengimbau warga untuk mengonsumsi air yang sudah dimasak.
Sejumlah fasilitas kesehatan di sekitar lokasi kejadian luar biasa juga disiagakan. Rio Yohanes, Kompas TV, Pesisir Selatan, Sumatera.